Kedatangan vaksin Moderna disambut baik oleh sejumlah pihak termasuk pemerintah dengan efikasi yang tinggi.
Vaksin dari Amerika ini diharapkan mampu menjadi amunisi bagi nakes dan sebagian masyarakat.
Benarkah Moderna ampuh menangkal varian Delta?
Bagaimana pemerintah seharusnya memaksimalkan vaksin dengan efikasi tinggi ini, yaitu vaksin Moderna.
Saya akan mengulasnya pada malam hari ini, menakar vaksin Moderna buatan Amerika.
Bersama dengan beberapa narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa ada Pak Sulfikar Amir, pakar sosiologi bencana dari Nanyang Technological University, Singapore.
Selamat malam Pak Sulfikar, apa kabar?
Baik, kami masih berusaha menghubungi.
Dan narsum berikutnya adalah Pak Windu Purnomo, epidemiolog dari Universitas Erlangga.
Selamat malam Pak Windu.
Apa kabar Pak Windu, sehat?
Dan nanti juga akan bergabung Emmanuel Melkiades Lakalena, anggota DPR RI.
Komisi 9 dari fraksi Partai Golkar bersama dengan Pak Sulfikar Amir.
Jadi saya akan mulai dulu dengan Pak Windu Purnomo.
Pak Windu, vaksin Moderna sudah tiba di tanah air dan segera akan kemudian digunakan untuk dosis ketiga dan juga untuk ke masyarakat.
Sejauh yang kemudian Anda lihat, kemudian juga kita mengamati perkembangannya.
Sejauh mana kemudian vaksin Moderna ini sebetulnya cukup ampuh ya sebagai amunisi.
Imun booster bagi nakes dan juga mungkin untuk.
Masyarakat sebagian yang akan mendapatkan dosis pertama.
Terutama dalam menghadapi varian Delta.
Iya, Mas Reinhardt ya.
Jadi memang ini sesuatu yang ditunggu sebetulnya ya.
Terutama bagi para tenaga kesehatan yang betul-betul berada di garis depan.
Artinya garis depan yang dimaksud adalah mereka langsung berhubungan dengan para pasien.
Juga gugur. Nah, jadi harapannya adalah.
Mereka bisa mendapatkan vaksin dosis ketiga gitu ya.
Sebagai booster. Ya, dan booster yang baik memang sebetulnya.
Dianjurkan menggunakan jenis lain daripada.
Pertama kali dia gunakan ya, yang
Kan selama ini.
Untuk para nakes karena mereka yang
Tahap pertama ya.
Dulu, mulai bulan Januari.
Sampai Maret lah kira-kira.
Itu mendapatkan.
Mendapatkan yang jenis lain.
Dan ini kebetulan Moderna sudah datang.
Kan ada 3 juta dosis.
Ya, 1,5 juta lah.
Ya, jadi cukup untuk para
Nakes ini untuk segera.
Janjinya minggu depan.
Pekan depan sudah bisa disuntikan.
Supaya mereka menjadi
Lebih terlindung, ya, menjadi lebih terlindung.
Karena mendapatkan booster tadi.
Adalah salah satu vaksin yang
Teknologi tinggi lah ya, yang.
Teknologi baru maksudnya.
Teknologi baru yang.
Berbeda platformnya dengan.
Virus yang dimatikan.
Kalau ini adalah dari.
Efikasi yang tinggi.
Dan itu yang sangat diharapkan.
Lebih melindungi para nakes tadi.
Pak Windu, di saat yang sama kemudian.
Ada juga kritik begitu ya.
Yang disampaikan sejumlah pihak.
Bahwa ketika sudah ada Moderna.
seperti ini atau mungkin diharapkan
Bisa menjadi pintu masuk untuk.
Mendatangkan lebih lagi vaksin Moderna.
Ya, penggunaan Sinovac perlu dievaluasi.
Apa tanggapan Anda, Pak Windu?
Kalau soal itu.
Ya memang itu ada perbedaan efikasi ya.
Tetapi kan kita juga harus melihat.
Moderna ini kan efikasinya.
Dikatakan tinggi dari hasil uji klinik.
Untuk mereka yang relatif muda ya, antara
Sampai dengan 59 tahun.
Dan untuk lansia.
Dan itu lebih tinggi daripada.
Dari hasil uji klinik di Indonesia kemarin.
Nah, tentu kita harus lihat nanti.
Bagaimana efektivitasnya ketika sudah.
Disuntikkan di masyarakat.
Itu yang kita belum tahu persis ya.
Sesungguhnya nanti kan kita harus.
Mana yang lebih efektif.
Sebenarnya nggak ada masalah.
Gunakan vaksin yang mana pun ya.
Karena semua sudah di atas batas minimum.
WHO dalam efikasi.
Itu sudah mampu.
Mereka yang divaksinasi lebih mampu.
Apa namanya, dia tidak.
Tidak terkena penyakit COVID-19 itu.
Dua kali lebih besar.
Lebih tinggi daripada yang tidak divaksinasi.
Nah, kalau Sinovac berarti sekitar 3 kali gitu.
Jadi dia mempunyai apa namanya kemampuan untuk.
Apa namanya, risikonya untuk.
Apa namanya, untuk bisa melindungi ya.
Mereka tidak tertular.
Tidak terkena COVID-19 itu 3 kali. Ya.
Lebih baik daripada mereka yang.
Apa namanya, tidak divaksinasi. Jadi
Tetap melindungi gitu ya, tetap melindungi.
Nah, nanti kalau dibandingkan dengan
Dengan Moderna atau yang lain itu nanti.
Kita lihat di masyarakat. Ya.
Nanti tentu harus menggunakan.
Beberapa survei-survei baru gitu ya.
Kalau uji klinik memang ya bahwa yang Moderna lebih.
Efikasinya lebih tinggi.
Tetapi itu harus dibuktikan.
Melalui efektivitasnya bagaimana ketika ada di masyarakat.
Nah, itu yang kita belum punya datanya ya.
Tetapi sekali lagi ya bahwa.
Kita pakai vaksin mana pun itu sudah lebih melindungi diri.
Daripada yang tidak pakai. Oke. Gitu, Mas.
Baik, menarik ya Pak Windu. Jadi meskipun secara uji klinik efikasinya tinggi, tapi
Pembuktiannya efektivitasnya adalah nanti ketika disuntikan ke masyarakat.
Nah, nanti usai jeda akan bergabung juga Pak Sulfikar Amir dan juga
Dari DPR, Bang Melkiades Lakalena, tapi kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas soal vaksin Moderna.
Ada beberapa poin yang tadi saya catat menarik yang disampaikan oleh Pak Windu.
Saya harus sapa dulu narasumber kami lainnya. Ada
Bang Emmanuel Melkiades Lakalena, anggota Komisi 9 DPR RI dari fraksi Partai Golkar.
Bang Melki, selamat malam, apa kabar?
Baik, dan juga ada Pak Sulfikar Amir, pakar sosiologi bencana dari Nanyang Technological University Singapura. Selamat malam.

Bapak-bapak, sebelum saya akan mulai ke Anda, kita coba dengar lagi apa pernyataan dari Menkes Pak Budi Gunadi berkaitan dengan kedatangan dari vaksin Moderna.
Rencananya vaksin ini selain kami gunakan untuk suntikan pertama dan kedua bagi rakyat Indonesia.
Khusus akan kami gunakan untuk booster suntikan ketiga bagi para tenaga kesehatan Indonesia.
Baik, saya akan ke Bang Melki dulu.
Bang Melki, bagaimana melihat kedatangan dari vaksin Moderna yang sebagian mungkin ini menyambutnya sebagai
Satu harapan dalam.

Sudah disampaikan oleh Pak Windu 94% dan akan disuntikan untuk imun.
Booster bagi nakes dan sebagian untuk masyarakat nantinya. Seperti apa?
Ya, saya pertama mengapresiasi gerak cepat pemerintah.
Untuk segera mendatangkan vaksin yang efikasinya tinggi.
Dalam hal ini Moderna, untuk bisa dipakai bagi booster tenaga kesehatan kita.
Saya usulkan ini semenjak seminggu lalu ya, dari awal-awal sampaikan.
Kita perlu memberikan perlindungan lebih kepada tenaga kesehatan kita.
Karena banyak sekali yang kemudian terpapar positif.
Ataupun sampai kemudian mengalami kondisi yang serius.
Dan kemudian ada yang sampai meninggal.
Karena mereka di garis depan pasti akan kemungkinan besar terkena.
Nah, kedatangan vaksin Moderna ini tentu akan membantu agar booster ketiga.
Atau memberikan vaksinasi yang kali ketiga ini kepada para tenaga kesehatan kita ini.
Bisa segera dilakukan sehingga memberikan mereka proteksi yang jauh lebih kuat lagi.
Dengan diberikan booster Moderna.
Yang sudah datang kurang lebih 3 juta ini.
Nah, dengan angka 1,44 sekian, hampir 1,5 tenaga kesehatan kita.
Dengan pemberian booster Moderna ini mudah-mudahan bisa memberikan kekuatan kepada teman-teman tenaga kesehatan ini.
Dalam melayani para pasien COVID-19 dan mereka tetap terproteksi jauh lebih kuat lagi untuk menghadapi virus COVID-19 ini.
Dan ini sekali lagi ini sesuai dengan usulan juga yang kami dorong.
Agar para nakes itu bisa segera diberikan booster vaksin ketiga.
Oke, menarik Bang Melki. Saya ke Pak Sulfikar.
Bagaimana Pak Anda melihat mungkin dari sisi, dari dimensi sosiologi kebencanaan soal ada vaksin Moderna.
Yang kemudian akan digunakan dengan efikasi yang tinggi.
Sementara yang saat ini mungkin digunakan oleh masyarakat kebanyakan.
Itu efikasinya tergolong lebih rendah dibanding vaksin Moderna.
Apakah ini kemudian bisa berdampak cukup jauh terhadap penanganan pandemi kita?
Oke, jadi pertama yang perlu kita ketahui asal usul dari vaksin Moderna ini.
Ini adalah sebuah produk vaksin yang dikembangkan oleh sebuah startup company.
Yang berbasis di Boston yang berdiri tahun 2000.
Lalu kemudian mereka mengembangkan beberapa vaksin berbasis teknologi mRNA.
Yaitu teknologi yang menggunakan pendekatan biologi sintetis untuk mengembangkan beberapa vaksin.
Termasuk salah satunya vaksin untuk influenza.
Lalu kemudian ketika terjadi pandemi COVID-19,
Mereka mengkonversi beberapa proyek vaksin mereka untuk kemudian mengembangkan vaksin mRNA 125.
Yang kita pakai sebagai vaksin COVID-19.
Dan ini menjadi salah satu dari dua vaksin yang menggunakan teknologi yang sama.
Moderna dan Pfizer.
Dan selama beberapa bulan, mungkin sekitar 6-7 bulan setelah Moderna dipakai di Amerika Serikat,
Terbukti bahwa vaksin Moderna itu sangat efektif untuk menurunkan laju penularan.
Itu juga mencakup tingkat pengurangan resiko penularan yang relatif sangat tinggi.
Khususnya kalau misalnya seseorang menggunakan Moderna dengan double dosis.
Nah, kita berterima kasih kepada Menteri Luar Negeri yang sudah melobi Gedung Putih secara langsung.
Dan kemudian Gedung Putih merespon dengan memberi donasi 4,5 juta dosis Moderna.
Langsung ke Indonesia melalui COVAX.
Ini sebuah gesture yang perlu kita apresiasi dari Amerika Serikat.
Dan tentunya upaya dari pemerintah Indonesia.
Nah, yang jadi pertanyaan sekarang 4 juta lebih dosis itu dipakai untuk apa, ya kan? Nah,
Dan kita mengapresiasi kepada Menteri Kesehatan yang sudah mengalokasikan
Juta lebih dosis untuk menjadi booster bagi tenaga kesehatan.
Dan ini adalah sesuatu yang dilakukan oleh banyak negara.
Jadi mereka melakukan studi mencampur aduk beberapa jenis vaksin.
Dan beberapa studi menunjukkan bahwa justru dengan mencampur jenis vaksin yang berbeda.
Imunitas itu justru meningkat secara drastis.
Jadi sudah ada evidence.
Sudah ada bukti yang menunjukkan bahwa ketika vaksin dicampur.
Hasilnya akan jauh lebih baik.
Khususnya kalau misalnya the second dose atau dosis kedua itu menggunakan vaksin.
Yang berbasis mRNA, baik Pfizer maupun Moderna.
Jadi ini menurut saya satu harapan yang apa namanya yang perlu kita berikan kepada para tenaga kesehatan kita.
Yang selama ini sejak.
Gelombang kedua mengalami apa.
Namanya burn.
Out dan mengalami.
mengalami kecemasan dan mengalami tingkat pengeluaran yang sangat tinggi
Nah, yang jadi pertanyaan sekarang adalah.
Dari 4 juta lebih dosis yang diterima dari COVAX.
Langsung dari Gedung Putih.
Ada sekitar 2,5 juta dosis yang tersisa.
Nah, sekarang sisa dosis ini akan dipakai untuk siapa?
Kelompok yang mana dan bagaimana mendistribusikannya.
Jadi ini yang perlu kita diskusikan juga supaya apa.
Penggunaan vaksin Moderna yang berefikasi tinggi ini.
Bisa lebih efektif untuk menekan laju penularan di.
Khususnya di kelompok-kelompok populasi yang rentan.
Menarik Pak Sulfikar.
Kita tanyakan langsung ke Bang Melki Lakalena.
Wakil Ketua Komisi 9.
Dan harusnya ini mengawasi juga, Bang.
Bagaimana agar tepat digunakan?
Karena kan ini jumlahnya masih lebih dibandingkan.
Dengan jumlah yang dibutuhkan oleh nakes untuk dosis ketiga?
Jadi dengan kelihatan vaksin Moderna ini.
Dan ini polanya bukan pola membeli.
Tapi kan ini pola hibah ya.
Melalui program COVAX Gavi yang dimediasi oleh WHO.
Saya kira kerja dari seluruh pihak di KPCPEN.
Pak Ibu Menlu, kemudian Pak Airlangga Hartarto dan semua tim di situ.
Saya kira sudah membantu untuk mengadakan Moderna ini dengan baik.
Begini, ini.
Ini adalah suatu langkah maju.
Di tengah memang kita sendiri juga melihat bahwa.
Bangsa ini membutuhkan berbagai jenis vaksin.
Yang tingkat efikasinya tinggi.
Yang itu evidence base-nya itu ada di banyak negara.
Nah, dengan kejadian yang terjadi.
Meledak saat ini di Indonesia ini.
Tenaga terdepan kita, para nakes ini.
Harus paling terlindungi dibanding kita semua.
Yang ada di Indonesia saat ini.
Karena mereka ini yang paling
Berisiko terpapar.
Dan kalau memang tenaga kesehatan ini sampai terpapar COVID.
Sampai pada kategori paling berat dan bahkan meninggal.
Itu kita membutuhkan energi atau effort yang jauh lebih besar lagi.
Untuk bisa menghadapi COVID-19 di berbagai daerah.
Nah, tentu dengan kedatangan Moderna.
Dan saya tahu bahwa pemerintah terus bekerja keras ya.
Pak Menteri Kesehatan, Pak Kepala BNPB.
Dan semua pihak ya.
Bekerja keras betul untuk mendatangkan vaksin vaksin terbaik dari seluruh dunia.
Bahkan di Indonesia sendiri juga terus dikembangkan vaksin merah putih.
Dan Vaksin Nusantara.
Semoga dengan semua upaya ini.
Kita bisa menghadirkan vaksin vaksin yang berkualitas.
Di samping yang saat ini sudah ada.
Sinovac, Sinopharm, dan sebagainya.
AstraZeneca dan sebagainya.
Jadi tentu semua upaya ini kami apresiasi.
Upaya pemerintah ini.
Dan kami terus mendorong.
Dan kami juga membantu sebenarnya DPR RI.
Dengan semua jalur yang kami miliki.
Teman teman dari berbagai komisi dan fraksi.
Kita juga dengan cara kami juga membantu pemerintah.
kita juga dengan cara kami
Semua.
Dilakukan melalui pola-pola baik.
Atau melalui parlemen.
Atau melalui kerjasama antara dunia usaha.
Atau NGO dan seterusnya ini.
Kita dorong agar seoptimal mungkin bisa menghadirkan vaksin vaksin.
Yang berkualitas baik.
Efikasi tinggi di Indonesia.
Nah, Moderna ini menurut kami adalah pintu masuknya.
Sebentar lagi kami dengar juga akan nanti masuk Pfizer.
Dan apa namanya?
Mungkin juga yang lain akan segera juga bisa masuk.
Dengan berbagai variasi vaksin yang ada ini.
Masyarakat kita yang.
Belum vaksin baik pertama maupun kedua ini.
Dengan vaksin-vaksin terbaik yang bisa kita datangkan.
Pak Windu ada tambahan Pak?
Dari apa yang tadi disampaikan oleh Pak Sulfikar ya.
Yang jadi pertanyaan sekarang adalah.
Bagaimana kemudian sisa 2,5 juta dosis tadi itu?
Agar kemudian tepat diberikan kepada masyarakat.
Siapa yang menurut Anda kemudian memang berhak untuk mendapatkan vaksin Moderna?
karena sampai sekarang kita belum tahu bahwa
Kalau tentu di luar tenaga kesehatan.
Adalah para petugas-petugas publik yang hari ini berdiri di paling depan.
Teman-teman dari TNI Polri.
Itu masih juga diberikan prioritas.
Karena mereka hari ini juga ada di bagian terdepan.
Memastikan bahwa PPKM atau protokol kesehatan harus dijalankan oleh masyarakat.
Mereka bertemu dengan banyak orang.
Juga mungkin teman-teman dari Satpol PP.
Atau juga tenaga tenaga publik lain yang memang hari ini.
Berdiri di medan paling depan.
Apa yang bekerja di apotik.
Mereka kan hari ini juga.
Banyak pembelian obat misalnya.
Atau teman-teman juga yang mungkin berada di sektor pengadaan oksigen misalnya.
Hari ini mereka juga terdepan harus melayani.
Pemberian oksigen dari banyak kalangan.
Nah, hal hal seperti ini yang mesti segera diputuskan oleh pemerintah.
baik bang oke
KPCP dan Kementerian Kesehatan.
Juga Satgas ya.
Nah, ini diputuskan.
Sehingga nanti sisa ini juga nanti bisa kita berikan kepada kelompok yang memang paling beresiko.
yang banyak orang
Seperti yang tadi saya sampaikan.
Anda sepakat dengan
Tadi disampaikan oleh Bang Melki bahwa sebaiknya di luar nakes ya.
Orang-orang kemudian yang ada di aparat misalnya begitu.
Yang juga berhadapan hadapan dengan masyarakat seperti apa?
Yang artinya prioritas kepada siapa ya setelah nakes.
Itu sebenarnya adalah pada mereka yang sangat berisiko tinggi untuk meninggal.
Lansia tentu ya.
Lansia ini sampai hari ini.
Yang sudah mendapatkan dosis.
Ya, dari target lansia yang 21 juta setengah itu.
Ya, baru 3 juta lebih yang mendapatkan.
Yang dosis pertama juga baru 5 juta.
Berarti masih sangat kecil.
Nah, padahal mereka adalah yang sangat risiko tinggi untuk meninggal.
Kalau kita lihat kasus yang meninggal ya.
Itu mayoritas adalah para lansia dan kemudian komorbid.
Nah, jadi mestinya yang menjadi.
Menjadi prioritas kedua ya.
Itu adalah mereka yang berisiko tinggi tadi.
Yaitu lansia terutama.
Ya, kemudian tentu adalah mereka yang punya komorbid.
Tetapi komorbid yang sedang stabil ya.
Jadi bukan yang sedang apa.
Ya tentu tidak.
Ya, jadi yang kondisi apa?
Tubuhnya sedang stabil itu.
Itu yang itu.
Dua itu sebetulnya yang lebih penting ya.
Baru kemudian petugas publik dan sebagainya.

Kita harus melindungi dulu mereka yang paling berisiko untuk meninggal. Paling rentan ya.
Itu dulu yang harus kita selamatkan.
Yaitu yang 60 tahun ke atas dan itu. Ya.
Nah, cuma sekarang kan begini ya.
Tentu Moderna ini mempunyai.
Ini kan sebuah vaksin berteknologi baru ya.
Dan dia membutuhkan storage yang
Apa namanya, yang memerlukan.
sangat dingin ya.
Jadi min 20 sampai min 80 derajat Celcius.
Tidak semua daerah mempunyai itu.
Tapi saya mendengar bahwa ketika Moderna datang,
Itu juga disertai dengan entah itu peminjaman atau.
Atau memang langsung juga kita beli.
Storage yang selama ini kita nggak punya gitu ya.
Artinya yang untuk sehari-hari ya.
Yang kita punya ya.
Yang untuk vaksinasi sejak.
Zaman sebelum pandemi adalah yang
Memang sudah biasa kita gunakan.
Yang antara 0.
Antara 2 sampai 8 derajat Celcius.
Tentu tidak semua daerah ini nanti.
Bisa memiliki storage yang
Yang canggih ini.
Jadi tentu nanti.
Jadi kan dari 1,4 juta.
Dan juga masyarakat ya.
Itu kan tersebar ya.
Kan artinya tidak semua di Jakarta.
Kalau Jakarta ya.
Saya kira storage-nya ada sudah ya.
Karena sudah dibawa berserta vaksinnya ya.
Tetapi yang di daerah bagaimana?
Ini yang harus dipikirkan.
Karena jangan sampai nanti nakes yang di daerah.
Ya, tidak bisa mendapatkan itu.
Karena persoalan storage-nya.
Ya gitu ya.
Yang sangat dingin tadi.
Yang kita sehari-hari enggak.
Itu yang harus dipikirkan oleh pemerintah.
Jangan sampai nanti yang bisa di cover.
Yang hanya nakes yang ada di.
Dki misalnya.
Atau yang dekat-dekat ibu kota.
Seperti di Surabaya dan sebagainya.
Dan yang di semua daerah harus.
Harus punya peluang yang sama.
Untuk mendapatkan vaksin ini.
Yang harus disimpan di storage khusus.
Baik Pak Windu, menarik.
Ini adalah teknis yang juga jangan sampai dilupakan ya.
Karena ini juga sangat penting.
Kita harus break dulu.
Saya juga nanti akan ke Pak Sulfikar.
Saya juga ingin menambahkan.
Tentang seperti apa.
Dan juga tadi menyoroti soal.
Kementerian Luar Negeri ke
Ke Gedung Putih.
Apakah artinya juga ini
Harus diupayakan lebih lagi.
Mendatangkan vaksin vaksin terbaik.
Yang tidak hanya kemudian yang kita.
Punya dari Tiongkok.
Sinovac dalam hal ini yang paling banyak.
Efikasi yang tinggi.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali
Untuk mengatasi pandemi ini.
Agar pemerintah juga membuka.
Atau terus berupaya.
Melakukan lobby untuk mendapatkan.
Di luar dari vaksin yang selama ini sudah di.
Sudah didapatkan ya?
Merespon pertanyaan yang sebelumnya.
Siapa yang harus diberikan.
Dari sisa dosis Moderna yang tersedia.
Saya setuju dengan Pak Prof Windu.
Dan Bang Melki.
Tetapi saran saya itu adalah.
Karena jumlah yang tersedia itu.
Juga sangat terbatas.
Kita nggak bisa memberikan.
Ke banyak orang.
Populasinya harus kecil.
Jadi saran saya adalah.
Memilih orang dengan dua kondisi.
Pertama, dia adalah
Di mana pekerjaannya itu.
Dia memiliki kondisi medis.
Dan kita tahu kebetulan.
Moderna ini adalah vaksin yang
Memiliki tingkat keselamatan yang
Buat orang-orang yang menderita.
Komorbid seperti diabetes.
Jantung dan sebagainya.
Pemerintah bisa memilih orang.
Dengan dua kondisi tadi.
Dan memiliki kondisi medis.
Berkaitan dengan upaya.
Vaksin yang lebih baik.
Amerika sendiri sekarang.
Vaksin-vaksin yang terbaru.
Dari Moderna dan Pfizer.
Sebagai third booster.
Kalau kita lihat kondisi di Amerika.
Ada beberapa negara bagian.
Yang masih mengalami.
Yang cukup serius.
Jadi mereka mencoba.
Mengembangkan third booster.
Baik dari Moderna maupun Pfizer.
Agar permasalahan pandemi ini.
Benar-benar bisa selesai.
Tetapi memang pada saat ini.
Kita tidak bisa mengharapkan.
Dosis dalam jumlah yang banyak.
Di Amerika Serikat.
Negara yang kebetulan.
Memiliki teknologi paling maju.
Di dalam produksi vaksin.
Itu masih mengontrol.
Seluruh produksi vaksin yang
Yang ada di negara tersebut.
Karena memang pemerintah federal.
Di mana pemerintah federal.
Yang diproduksi oleh negara tersebut.
Jadi mungkin dalam waktu dekat.
Kita tidak bisa mendapatkan vaksin.
Dalam jumlah banyak.
Karena ini adalah satu.
Di mana pemerintah Amerika Serikat.
Sendiri sudah punya komitmen.
Untuk memberi donasi.
Sebanyak 2 miliar dosis.
Yang akan dibagikan ke negara-negara.
Berpenghasilan rendah dan menengah.
Jadi mungkin saat ini.
Adalah mendapatkan vaksin yang
Yang efikasinya tinggi.
Pada saat yang bersamaan.
Setidaknya mereka bisa memberi.
Ketika mereka melihat.
Bahwa kondisi di Indonesia itu.
Seperti apa yang terjadi kemarin di India.
Itu langsung memberikan.
Sekitar 10 juta dosis.
Dan saya kira.
Vaksin vaksin baru yang muncul.
Pada akhir tahun ini.
Dan tahun depan.
Jadi insya Allah.
Mudah-mudahan tahun depan itu.
Dunia, seluruh dunia.
Sudah kebanjiran vaksin.
Ada beberapa jenis vaksin.
Yang memiliki efikasi tinggi.
Dengan prospek yang sangat baik.
Seperti misalnya Novavax.
Lalu kemudian ada versi yang
Yang dikembangkan oleh Jerman.
Lalu kemudian Jepang.
Jadi insya Allah tahun depan.
Kita akan melihat.
Yang bisa kita dapatkan.
Baik dari luar.
Maupun mungkin produksi.
Baik, kita akan tunggu.
Ke siapa dan ke mana?
Di luar dari nakes ya.
Dan tentu kita dorong bersama.
Untuk tetap berupaya.
Untuk mendapatkan vaksin-vaksin terbaik.
Terima kasih Bang Melki.
dan juga pak windu
Terima kasih, Pak.
Waktunya sangat terbatas.
Tapi diskusinya sangat menarik.
Masyarakat juga bisa menangkap.
Perspektif yang Anda sampaikan.
Dan tentu kita tunggu.
Bagaimana langkah pemerintah selanjutnya.
Terima kasih banyak.
Dan juga Bang Melki.